Seneng banget, Man. Aku nggak sabar buat nyampein ini semua ke ibu aku. Ya, mudah-mudahan aja ayahku beneran

Cerita orang yang meninggal di sini, kabarnya sih karena kecelakaan. Saya nggak tahu, Mas.
Mau kerja dulu, Mas, ya. Arman, Eh, Amira, kok kamu di sini? Bantuin kamu. Bantuin aku. Iya, aku dengar cerita soal ayah kamu dan ya aku mau cari-cari info di sini. Kamu bilang di sini tempat terakhir dia kerja kan? Arman, kamu nggak usah bantuin aku soal ini. Ini tuh bukan urusan kamu. Udah nggak apa-apa, Mira. Namanya teman kan.
Saling bantu. Dan lagi pula, aku juga tahu sedih dan sakitnya kehilangan seorang ayah. Jadi kalau aku ada kesempatan untuk nolongin orang yang

Udah sempet hilang. Biar aku juga bisa ngerasa bahagia. Yuk, kita cari lagi. Pak, maaf Pak. Pernah kenal namanya Pak Ihsan nggak? Saya nggak kenal. Maaf, maaf, maaf. Bapak kenal yang namanya Pak Iksan nggak? Dia sempat kerja di sini, terus dia sempat ngalamin kecelakaan. Waduh, nggak kenal Mas ya. Sorry ya. Makasih ya. Mari. Pak. Pernah kenal namanya Pak Ihsan nggak? Dia pernah kerja di sini. Maaf Pak, maaf ganggu. Bapak kenal yang namanya Pak Iksan nggak? Dia sempat kerja di sini terus ngalamin kecelakaan. Waduh, Mas, saya belum pernah dengar tuh, Mas. Nggak kenal saya. Makasih ya. Jadi waktu itu ada orang yang

Yang mirip ayah kamu itu ayah kamu, berarti yang meninggal itu adalah orang yang hilang. Berarti ada kemungkinan ayah kamu.
Masih hidup kan, Man? Amira, kamu maunya apa sih? Sedih nangis, seneng juga nangis. Mama benar-benar nggak percaya. Kok bisa mirip begitu ya? Apalagi mereka nggak ada hubungan apa-apa. Apa jangan-jangan kembar? Aduh, Mama penasaran banget deh. Mama harus membuktikan orang itu benar-benar papanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Salah lagi. Orang itu adalah Iksan, mantan pacar Tante Aini. Benar, Mama nggak salah. Rizky, Tante mau tanya.
Tante apa nanya kayak gitu ya? Kalau memang benar ini ayah kamu, kenapa mirip sekali dengan Iksan? Iksan itu adalah ayahnya.
Mira, mantan pacarnya Tante Aini. Maksudnya apa? Udah, Pak, nggak usah dengerin, Pak. Mungkin Tante ini salah lihat. Ayo, Tante, saya harus pergi dari sini. Tunggu, tunggu. Nah, Rizky, tunggu dulu. Saya banyak urusan, Tante.
Mesya, Mama yakin sekali orang itu adalah Iksan, mantan pacar Tante Aini. Pasti ada sesuatu yang disembunyiin deh, Ma. Aku yakin banget. Aku seneng banget, Man. Aku nggak
Sabar buat nyampein ini semua ke ibu aku. Ya, mudah-mudahan aja ayahku beneran.
Masih hidup. Iya, Amira, kamu tenang aja ya. Aku pasti akan bantuin kamu. Tapi Tapi? Tapi kamu jangan terlalu berharap dulu. Kamu harus siap dengan apa yang akan terjadi nanti. Dengan hal yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu harus tetap kuat, harus tegar. Jadi Amira yang ceria. Janji? Janji. Ya. Assalamualaikum. Loh, Zahira? Non? Kok kamu bisa di sini? Amira, apa boleh aku tanya kamu sesuatu? Apa benar nama ayah kamu itu

Sama dengan papanya Rizky. Kamu kenapa, Ra? Ayah kamu sangat mirip dengan papanya Rizky, Amira. Bukan hanya mirip, tapi sama. Jangan-jangan dia itu memang ayah kamu, Amira. Alhamdulillah. Aku senang banget akhirnya ada yang tahu kalau ayahku tuh mirip banget sama papanya Rizky. Zahira, aku udah capek banget untuk yakinin semua orang kalau ayahku tuh memang mirip banget sama papanya Rizky. Malahan aku sama ibu pikir kalau ini papanya Rizky tuh ayah aku. Tapi sampai sekarang aku masih belum punya bukti yang kuat. Jadi ternyata selama ini tuduhan Mama Lena dan kami
Mesya itu benar, Amira. Papanya Rizky sangat mirip dengan ayah kamu. Bukan cuma mirip, Ra. Aku yakin banget kalau papanya Rizky itu ayah aku. Aku punya ide, Amira. Ya gimana caranya kita bisa memastikan kalau papanya Rizky itu benar-benar ayah kamu.
sampai jumpa di video selanjutnya